Saudara, demi menjamin keselamatan para penumpang selama mudik Lebaran,
PT Kereta Api Indonesia menyiagakan personel selama 24 jam di sejumlah titik rawan banjir, longsor, dan amblas.
Jelang mudik Lebaran, PT KAI melakukan pengecekan jalur kereta.
Terdapat puluhan titik bencana yang tersebar dari Jakarta hingga Surabaya.
Maka dari itu, PT KAI menyiagakan sejumlah personel yang dilengkapi dengan alat bantu jika terjadi bencana.
Selain itu, PT KAI akan berkoordinasi dengan stakeholder terkait.
Untuk meningkatkan penjagaan di perlintasan liar tanpa palang pintu.
Kita tempatkan petugas daerah rawan di lokasi-lokasi tersebut.
Petugas itu mereka mobile menjaga tempat tersebut 1 kali 24 jam secara bergantian.
Dan mereka dilengkapi dengan alat komunikasi.
Sehingga ketika mereka mengetahui
Adanya potensi bencana di situ, baik ambles misalnya ataupun indikasi longsor.
Mereka bisa langsung menghubungi stasiun-stasiun kanan dan kiri.
Stasiun terdekat untuk mengkomunikasikan hal tersebut.
AMUS itu adalah alat material untuk siaga di stasiun-stasiun yang memang strategis.
Sehingga ketika terjadi bencana, alat itu bisa kita siagakan untuk menanggulangi bencana.
Sementara itu PT KAI memprediksi puncak arus mudik terjadi pada 4 hari jelang Lebaran.
Hingga saat ini 56% tiket telah terjual untuk musim mudik Lebaran.
PT KAI menyediakan 3,2 juta tiket kereta jarak jauh dan 900 ribu tiket kereta lokal.